Menko PMK Muhadjir Effendy melakukan pengecekan kesiapan mudik di kantor Jasa Marga Gerbang Tol Cikampek Utama, Karawang, Jawa Barat, Senin sore.
Muhadjir menyebut kesiapan Jasa Marga menghadapi arus mudik dan balik sudah 100%.
Menko PMK memprediksi tahun ini akan ada kenaikan jumlah pemudik mencapai 50% lebih.
Untuk antisipasi lonjakan ini, pihak Jasa Marga telah memaksimalkan persiapan mulai dari infrastruktur jalan tol serta fasilitas pendukung seperti kesiapan rest area.
Jasa Marga juga akan memfungsionalkan sejumlah ruas tol seperti Jalan Tol Japek 2 Selatan.
Untuk menyiasati penumpukan pemudik, Jasa Marga akan memberikan diskon tarif tol pada tanggal 3 dan 4 April sebesar 20%.
Supaya mudik awal, sehingga tanggal 3, 4 yang mudik awal, tanggal 4 dan tanggal 3, 4 itu kalau lewat tol yang berada di bawah pengelolaan Jasa Marga dapat potongan 20%.
Untuk operator yang lain masih akan saya koordinasikan.
Nanti juga akan ada penambahan tol fungsional, artinya belum dikenai tarif tapi sudah bisa digunakan.
Kemudian ada ini yang menjadi perhatian kita adalah bagaimana lebih menjamin kenyamanan yang akan menggunakan atau memanfaatkan rest area.